Terima kasih Anda masih bersama kami.
Terobosan di bidang teknologi untuk memproduksi garam dengan cepat dilakukan warga di Cirebon.
Melalui hasil eksperimennya, ia dapat membuat garam dari air laut dalam hitungan menit.
Proses pembuatan garam bisa dilakukan di rumah dan dalam sehari dapat menghasilkan 2-3 kuintal garam halus.
Beginilah eksperimen yang dilakukan Siswanto Hartoyo, warga Desa Megu, Pleret, Cirebon.
Sudah lebih dari 2 tahun, pria ini melakukan uji coba meningkatkan kandungan tuah garam dalam air laut secara alami dan aman.
Kandungan inilah yang akan diproses menjadi garam dalam waktu relatif singkat.
Eksperimen dilakukan dengan membuat tempat dari plastik untuk menampung air garam dari laut.
Air laut itu kemudian didiamkan di ruang tertutup dengan plastik yang didesain khusus.
Proses alamiah inilah yang mempercepat kandungan air laut menjadi air tuah dengan kualitas lebih tinggi.
Proses alamiah itu berlangsung tidak lebih dari 5 hari.
Sebelum diproses menjadi garam halus dengan alat ukur baumometer, kandungan air tuah harus dipastikan sudah cukup matang.
Kiraan kami sampai menjadi air tua itu kurang lebih maksimal itu 5 hari.
Itu adalah mempercepat proses.
Kemudian setelah menjadi air tua, lebih mempercepat lagi untuk dijadikan garam, kita menggunakan energi listrik.
Bisa menggunakan heater, bisa juga menggunakan kompor, bisa juga menggunakan kayu ataupun batu bara. Lebih singkat
Lebih singkat hasilnya.
Lebih singkat, itu hitungan menit garam sudah jadi. Dan hasilnya lebih higienis dan langsung lembut.
Siswanto menampung air laut yang sudah menjadi tuah ini untuk dijadikan garam melalui proses pemanasan menggunakan kompor atau heater.
Dalam hitungan sekitar 15 menit, air tuah sudah berubah menjadi garam putih dan halus.
Proses pembuatan garam bisa dilakukan di rumah dan dalam sehari, Siswanto dapat menghasilkan 2-3 kuintal garam halus.
Ini bagaimana meningkatkan produktivitas masyarakat tentang pembuatan garam.
Dan memberikan sebuah solusi agar Indonesia yang notabene negara maritim tidak impor garam lagi.
Artinya bisa dibuat di rumah.
Dan ini bisa dibuat di rumah masing-masing.
Siswanto terus menyempurnakan eksperimennya dengan pemanas listrik.
Uji laboratorium juga dilakukan untuk memastikan garam aman dikonsumsi.
Ia berharap temuannya ini dapat dibagikan kepada masyarakat agar produksi bisa dilakukan dengan cepat dan berkualitas.